Program vaksinasi terus berjalan di sejumlah daerah di Indonesia.
Pemerintah menggunakan vaksin yang berbeda.
Memasuki tahap ketiga vaksinasi,
Pemerintah Indonesia tengah menggunakan vaksin AstraZeneca.
Penerima vaksin mengklaim.
Vaksin AstraZeneca tidak memiliki efek samping yang berbeda dibandingkan vaksin lain.
Arifin Ihsan, warga Jakarta yang menerima vaksin AstraZeneca.
Membandingkan efek vaksin ini dengan temannya yang menggunakan vaksin Sinovac.
Yang saya rasakan itu lapar banget.
Lapar, lapar, jadi ya udah saya makan aja.
Makan, kemudian nah setelah itu ngantuk.
Ngantuknya itu bukan karena makan, tapi ngantuk apa ya, kayak ngantuk berat gitu.
Lembaga pemerintah di
Department of Health and Social Care Inggris mengklaim.
Vaksin AstraZeneca dianggap mampu menangkal varian virus corona Delta.
Menurut juru bicara vaksin COVID-19, Siti Nadia Tirmizi,
Semua vaksin disediakan pemerintah diyakini mampu menangkal semua jenis virus corona.
Oleh karena itu, pemerintah tetap akan menyediakan jenis vaksin yang beragam.
Dibandingkan hanya menggunakan satu jenis vaksin.
Itu sangat spesifik untuk perlindungan yang akan diberikannya. Ya.
Jadi tidak ada vaksin yang bisa untuk beberapa jenis penyakit ya.
Kecuali misalnya DPT polio ya, D11 itu pasti untuk virus COVID-19.
Nah, hanya mereknya bisa bermacam-macam.
Nadia menambahkan, menggunakan vaksin yang sama punya jumlah terbatas.
Karena itu tidak akan cukup digunakan untuk ratusan juta warga Indonesia yang siap divaksin.
Noras Pasia, Nedi Pranedia, Jakarta.